Setelah divonis 2 tahun bersalah atas dugaan penodaan agama Basuki Cahayapurnama.
Langsung dibawa ke rumah tahanan Cipinang, Jakarta untuk ditahan.
Wakil Gubernur DKI Jakarta Djarot Saiful Hidayat langsung menjenguk Ahok di Rutan Cipinang.
Kita saksikan bersama, ini adalah kondisi ketika Jarod menjenguk Ahok di rumah tahanan Cipinang Selasa siang tadi.
Terlihat Jarod duduk bersebelahan dengan Ahok.
Suasana yang terlihat santai, sejumlah pegawai rumah tahanan Cipinang juga menemani Ahok.
Sebelum akhirnya harus dijebloskan ke ruang tahanan.
Kita lihat suasananya sangat santai dan sedang berbincang tampaknya.
Sejumlah petugas di Cipinang juga tampak menghadiri dan kita masih lihat bersama.